Sebuah sekolah madrasah sanawiyah di Banyumas, Jawa Tengah memberikan pendidikan gratis bagi siswa yang tidak mampu.
Di sekolah yang dibangun sejak 6 tahun lalu ini, pendaftaran siswa baru hanya menggunakan hasil bumi serta alat pertanian.
Inilah rombongan orang tua bersama anaknya yang akan mendaftar di MTS Pakis Dusun Pesawahan, Kecamatan Cilongok, Banyumas, Selasa pagi.
Ada yang berbeda dari barang bawaan yang dibawa oleh orang tua dan anak anak ini.
Selain membawa tas, anak anak ini juga membawa hasil bumi atau pertanian seperti singkong, talas, serta pisang.
Hasil bumi inilah yang akan digunakan mereka untuk mendaftar menjadi murid baru di sekolah yang terletak di wilayah terpencil ini.
Hari kedua pendaftaran ada 13 anak yang akan mendaftar sebagai siswa baru di MTS Pakis Pesawahan.
Mereka merupakan anak-anak dari keluarga yang kurang mampu seperti kuli bangunan serta buruh tani di wilayah yang tak jauh dari sekolah yang berada di

Sebagian dari mereka merupakan anak-anak yang tidak bisa melanjutkan sekolah formal.
Sehingga tidak heran jika yang mendaftar sudah melebihi usia sekolah.
Proses pendaftarannya pun cukup sederhana.
Orang tua bersama anaknya ini hanya mengisi daftar riwayat hidup.
Kemudian mereka mendapatkan peralatan sekolah seperti buku dan alat tulis.
Kalau saya milih dasar sekolah sini kan nggak ada biayanya.
Biayanya kurang.
Kalau saya ya orang nggak punya lah.
Kalau saya kan orang buruh.
Gitu. Ini tadi bayar pakai apa? Pakai Bawa apa?
Lokasi Ibu jauh?
Saya dari Karanggondang.
Berapa jauh dari sini?
Ya, lumayan jauh juga.
Milih sekolah di sini kenapa?
Supaya anak mau sekolah, tadinya mau disekolahin di bawah, takut gak bisa biayain, Pak.
Di sekolah ini, siswa tidak dibebani dengan syarat-syarat seperti sekolah formal.
Mulai dari seragam sekolah, sepatu, dan lain sebagainya.
Suasana belajar pun santai, namun serius.
Selain pendidikan formal, para siswa juga dibekali kegiatan pertanian.
Perikanan, dan peternakan.
Kemarin lulus SD berarti?
Di SD 2 Sambirata.
Terus ini masuk sini tahu dari mana?
Saya tahu dari teman. Temen.
Temannya udah masuk sini?
Kenapa sih masuk ke MTS ini?
Terus gimana?
Ada biaya? Ya, ada biaya masuk ke sini.
Ada biaya.
Es Pakis Pesawahan yang berdiri sejak tahun 2013 ini.
Memang diperuntukkan bagi warga miskin.
Sebagai wujud bahwa Madrasah Pendaftaran siswa baru pun menggunakan alat-alat pertanian.
Serta hasil bumi.
Alat pertanian ini nantinya akan digunakan siswa saat praktik pertanian.
Mereka dengan latar belakang keluarga yang memang kurang mampu.
Ini yang kita berlakukan bahwa sekolah di sini tidak dipungut biaya apa pun.
Malah kita coba membekali mereka dengan berbagai.
Kita ajari mereka bertani.
Kita juga punya unit usaha membuat keripik.
Ini yang harapannya nanti orang tua juga terlibat sebagai sumber belajar dengan putra-putrinya.
Hingga kini, jumlah siswa MTS Pakis Pesawahan mencapai 33 anak.
Seluruh siswa merupakan warga kurang mampu yang tinggal di lereng Gunung Slamet.
Imam Ambarwoto, Banyumas.